Mak, Tina teh mau tanya.
Bu Puput teh hamil karena ramuan Maipah.
Eh, lu kalau ngomong itu jangan sembarangan.
Musyrik. Hamil itu urusan Tuhan.
Eh, Uni, ada cerita seru.
Ambo ndak boleh bagosip sama suami Ambo udah habis.
Bukan, ini cerita lucu.
Kalau itu boleh.
Barusan si Mamat lari terbirit-birit.
Takut sama Pomina.
Pominah lagi ngidam benci sama kumisnya si Mamat.
Berarti si Mamat takut basuah sama Mpok Minah.
Iya, dia kabur.
Mak mau kirim paket.
Sebentar ya, Mak.
Mak kagak percaya tuh sama karyawan biasa.
Sebentar ya, Mak.
Saya dengar lagi nyari orang untuk kerjasama.
Modal saya kecil.
Tapi kalau saya ada modal besar, saya bisa ikut tender.
Perlu modalnya berapa?
Untuk main di partai menengah.
Paling sedikit tiga.
Besar ya modalnya.
Tapi perputaran uangnya cepat.
Kalau segitu mah saya nggak punya.
Saya pikir bisnis besi tua nggak perlu modal besar.
Namanya besi tua, barangnya sudah tua.
Sampean bisa aja, Pak Rijal.
Emak tuh punya handphone baru, Ji.
Tapi nomornya cuma sedikit.
Emak tuh cuma punya nomor handphonenya.
Mak minta nomor handphonenya Aji.
Ya boleh, Mak.
Udah di save, Mak.
Boleh nggak mak minta sekalian nomor handphonenya Puput?
Mak tuh malu.
Kalau ada yang lihat nomornya cuma dikit.
Ya boleh, Mak.
Ya.
Sudah di save ya.
Lumayan deh jadi banyak ya.
Satu lagi boleh kagak?
Nomor handphonenya Teguh.
Boleh ndak nomor teleponmu?
Sudah ya, Mak.
Mak seneng banget nih.
Nomor handphonenya jadi banyak sekarang.
Makasih banget ya, Ji.
Mak pamit dulu ya, Ji ya.
Tadi paketnya berapa ya?
Ada apaan sih, Mpok?
Lu punya baju muslim yang bagus gak?
Ya ada tuh, Mpok.
Besok Tina bawa ke sini gambarnya ya.
Bawain yang modern, yang bagus.
Oh, biar kelihatan muda ya, Pok.
Emang gue masih muda.
Biar heboh di kampung.
Kalau gue dandan, ya kan?
Sekarang tambah heboh, Pok.
Gara-gara kumisnya Bang Mamat.
Tadi aja Bang Mamat lari ke birit-birit.
Kenapa sih Mamat?
Ceminah teh lagi ngidam benci sama kumisnya Bang Mamat.
Ya udah tuh, Mpok.
Tina jalan dulu ya.
Astagfirullah, ketinggalan di kantor mah.
Akang kayaknya mau dipecat mah.
Ntar kedengeran anak.
Mau tanya.
Eh, lu kalau ngomong itu jangan sembarangan.
Musyrik.